Pemohon kartu tanda penduduk elektronik di Kota Tasikmalaya membludak.
Meski telah disiapkan aula, setiap harinya ratusan pemohon KTP elektronik.
Harus rela antre berjam-jam untuk perekaman data.
Selasa siang, pemohon kartu tanda penduduk elektronik di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat membludak.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Tasikmalaya.
Harus mengubah aula menjadi ruang pelayanan perekaman data KTP elektronik.
Setiap harinya sedikitnya 500 orang mengajukan pembuatan KTP elektronik.
Banyaknya pemohon membuat warga harus antre selama 5 hingga 7 jam demi perekaman data.
Pihak Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Tasikmalaya membenarkan.
Membludaknya pemohon KTP elektronik.
Semakin dekatnya pilkada disinyalir menjadi salah satu penyebab warga berbondong-bondong membuat KTP elektronik.
Pemohon pembuatan KTP elektronik ini sekarang ini sangat-sangat.
Tinggi, karena mereka juga sudah memahami bahwa.
Pembuatan dokumen kependudukan ini gratis, itu kata kunci ya.
Dan mudah gitu ya.
Sehingga mereka juga berbondong-bondong untuk melengkapi dokumen kependudukan ini.
Karena memang juga di lapangan bahwa semua aktivitas kehidupan ini.
Mensyaratkan harus disertai dengan KTP elektronik.
Kalau sehari rata-rata 400 sampai 500 orang pemohon.
Ya, mereka betul dari pagi sampai sore antri.
Pemerintah daerah menargetkan proses perekaman KTP elektronik berlangsung maksimal 2 hari.
Deden Rahadian, Kota Tasikmalaya.